Jarod Saiful Hidayat mengunjungi permukiman warga di Kelurahan Kampung Melayu, Jakarta Timur.
Jarod berjanji akan mengerahkan pasukan pelangi untuk membedah rumah warga.
Dalam belusukannya, Jarod masuk ke rumah warga yang dihuni seorang janda dan pasangan manula tidak mampu.
Rumah dengan kondisi memprihatinkan ini nantinya akan didata untuk dilakukan bedah rumah.
Proses pengerjaan akan dilakukan oleh pasukan merah dan melibatkan pasukan pelangi.
Untuk bedah rumah, itu yang menentukan adalah lingkungan warga setempat.
Terutama melalui RT, RW, atau tokoh masyarakat.
Jadi jumlahnya tergantung relatif.
Bukan hanya kondisi rumahnya, tapi juga kondisi penghuninya.
Karena bedah rumah itu bagi warga yang benar-benar tidak mampu.